Inilah detik-detik rumah milik Miswadi, warga desa Taman Asri,
Kecamatan Pringkuku, Pacitan, Jawa Timur terbakar pada Jumat malam lalu.
Rumah semi permanen berukuran 5 x 8 meter itu ludes dilalap si jago merah.
Termasuk perabot di dalam rumah.
Rumah ini diduga sengaja dibakar oleh IF, putra semata wayang korban.
If 16 tahun nekat membakar rumah orang tuanya.
Gara gara tidak dibelikan ponsel oleh sang orang tua.
Setelah membakar rumah, IF sempat melarikan diri hingga akhirnya ditangkap polisi dan warga.
Petugas berencana membawanya ke rumah sakit untuk dilakukan pemeriksaan kesehatan jiwa.
Akibat kebocoran LPG 3 kg yang mengakibatkan terjadinya ledakan,
Seorang ibu dan anaknya warga desa Krajan, Kecamatan Cilongok, Banyumas, Jawa Tengah.
menderita luka bakar serius
Luka bakar serius.
Keduanya dilarikan ke Rumah Sakit Aji Barang untuk mendapatkan perawatan intensif.
Peristiwa itu bermula saat tercium bau gas dari dapur yang bersebelahan dengan ruang sholat dan kamar tidur.
Korban yang tak menghiraukan bau gas di ruangan tersebut menyalakan tungku kayu bakar.
Api pun langsung menyambar.
Polisi yang tiba di lokasi mengimbau warga agar berhati-hati saat akan menyalakan kompor.
Apalagi jika ada bau gas yang menyengat.
Kasus kebocoran tabung LPG ini masih ditangani Polsek Pekuncen.
Tim Liputan CNN Indonesia.